Boy, apa perlu kita bilang anak geng menteng juga?
Soalnya mereka kan udah jadi bagian anggota kita juga.
Kayaknya nggak perlu deh, Yan.
Karena ini sebenarnya masalahnya masalah ke personal.
Dan kita sebagai temannya Raya.
Pasti buat nyari Abah Rama.
Terus rencana selanjutnya apaan, Boy?
Ya, rencana selanjutnya sih.
Mendingan sasaran kita tuh Black Cobra.
Kita harus cari mereka.
Karena mereka yang tahu markasnya Bang Kobar tuh di mana.
Dan cuman Bang Kobar yang tahu Abah Rama tuh di mana.
Boy, ada pesan dari bokin gue nih.
Katanya Dado motornya kecolongan.
Dan dia dihajar sampai ngejoprak sama pencurinya.
Sekarang Dado dirawat di rumah Chandra.
Masalah abahnya Raya belum kelar.
Sekarang nyembuh lagi masalahnya Dado.
Kasian Dado jadi samsak dia, Tang.
Aduh, kasian banget si Dado tok.
Udah digebukin, motornya hilang lagi.
Guys, ini nggak bisa dibiarin, guys.
Lama-lama, ini maling makin merajalela.
Mending kita cari sekarang tuh pencuri sebelum banyak korban.

Yaudah kalau gitu kita cek kondisi Dado.

Kita dapat barang bagus lagi.
Lo bertiga ikut gua.
Gue mau bayarin motor. Yuk.
Abah.

Ini pasti si Abah udah diapa-apain sama si Kobar.
Ah, kita harus cari si Kobar.
Kita edanin lah.
Kita serang markas Kobar.
Bila perlu kita bakar.
eh sardung diding

Dong, Diding.
Ini bukan masalah serang atau perang, bukan.
Kalian telah tahu.
Di mana markasnya Skobar?

Kamu orang lama, tahu nggak di mana tempatnya?

tahu apa enggak
Enggak?
Eh.
Tadi udah marah-marah.
Mau nyerang ke mana?
Kita tuh mau ngebakar apa?
Satpam.
Sardung, Diding, kasihan si Neng.
Kita bawa pulang ke bengkel, kita tenangkan, oke?
Abah masih ada, kita yakin, oke?
Dan masih ada Om di sini yang pasti akan cari si Abah, Neng.
Sabar ya, Neng.
Sekarang kita pulang ke bengkel ya, Neng.
Mending sekarang kita kalau.
ke rumah ya
Bisa dilaporkan kalau sudah 2 kali 24 jam, Neng.
Baru diterima laporannya.
Sementara si Abah, maaf, belum 2 hari, Neng.
Tapi Neng takut, Om, takut apa kenapa?
Insyaallah teu naon.
Kita yakin Abah masih hidup ya.
Ya, insya Allah. Amin, amin.
Dan insya Allah ada kita semua.
Sekarang kita pulang ke bengkel.
Dengan hati yang jernih, pikiran yang jernih.
Insya Allah ada jalan keluar ya, Neng ya.
Kita semua khawatir sama Abah.
Dung, Ding, balik ke bengkel.
Yuk. Ayo. Jaga si Neng.
Aduh, jelema teh ya Allah.
Lain gitu, saya mah geus.
Keterlaluan si Kobar teh euy. Aing.
Tadi gue habis dari rumahnya Rio.
Tapi dia nggak mau ngasih info apa apa.
Gak mungkin, Mon, dia gak tahu.
Soalnya Om Diding sama Om Bondan juga kemarin bilang.
Kalau mereka sempat ketemu Black Cobra.
Dan mereka semua juga kayaknya.
Ngarah ke tempat konvoy itu deh.
Iya, makanya gue juga yakin.
Gue yakin kalau Rio tuh bohongin gue.
Makanya kalau besok ketemu dia di jalan.
Gue bakal cegat dia.
Aduh, ini gimana caranya ya?
Biar gue bisa kabur dari Tante Rere.
Gue pengen jengukin Dadu.
Meli kebelet pipis banget sumpah, Tante.
Aduh, Meli udah gak tahan, Tante.
Meli kamar mandi dulu ya, Tante ya.
Jangan lama-lama, Mel.
Lama banget sih si Meli.
Jangan-jangan dia kabur lagi.
Mana ya? Toilet.
sampai jumpa lagi
Atas.
Yes.
Sial. Dia nggak di toilet, dia pasti kabur.
Tuh angkot mana sih?
Aduh, angkot.
tuh ampun mana sih
Kalau kayak gini kan bisa ketahuan Tante Rere.
lari ke mana sih tuan

Ih, ini angkot kenapa malah nyamperin Tante Rere?

maaf cepetan bajarannya pak

Abah mana, Om?
Oh, Ding, jelasin, Ding.
Kamu aja yang jelasin, saya nggak tega.
Jangankan saya.
Aya tuh.
saya yang jelasin
saya juga nggak tega
Sarua urang oge atuh kumaha ieu teh.
Sebenarnya apa sih yang terjadi sama Abah?
Jadi gini, pas kita nyampe yang ada cuma motornya Mondi.
Dan mereka juga dari tadi coba teleponin Abah, Abahnya juga nggak angkat.
Kamu jangan kayak gini, Ray. Kamu tenang dulu ya.
Aku bakal nyari Abah sampai ketemu.
Yang penting kamu bantu doa ya.
Tapi aku takut, Mon. Aku takut Abah kenapa-napa.
Enggak, kamu jangan mikir aneh-aneh. Abah enggak kenapa-napa ya.
Ini pasti ulah Black Cobra.
Udahlah, kita serang aja markas mereka.